Kita sudah laksanakan perintah.
Rem mobil Mbak Clara sudah kita kerjain, Mbak Putri.
Gue gak akan pergi.
Sebelum gue jelasin ini semua ke Clara.
Ya ampun. Ah.
ada yang mau menangkan
Kami menemukan tas ini di dalam mobil.
Apa benar tas ini milik Anda?
Kami sudah melakukan penyelidikan.
Kalau kecelakaan ini bukan kecelakaan biasa.
Ada yang sengaja.
Merusak rem mobil Anda.
Jadi maksud Bapak?
Merusak mobil saya gitu.
Yang pernah merasa dendam sama Anda.
Kok lo nuduh gue sih?
Ngotak-ngatik mobil lo. Ini resep.
Saya, Pak. Ini tas lo.
ada yang merasa tidak kapan sendiri
Ini HP siapa?
Itu satunya mau handphonenya Putri, tapi itu satunya lagi handphone siapa ya?
Kita sudah laksanakan perintah. Rem mobil Mbak Clara sudah kita kerjain, Mbak Putri.
Itu sama sekali bukan Putri yang ngelakuin. Putri nggak pernah ada niat untuk nyakitin Clara.
Pak, saya tahu Putri sama Clara lagi ada masalah. Tapi saya yakin ini fitnah, Pak. Putri nggak mungkin melakukan hal itu.
Clara, gue minta tolong, tolong percaya sama gue, Clara. Raja itu benar-benar orang jahat. Dia itu udah memperkosa gue.
Belum puas lo udah buat gue celaka, belum puas.
Mau sampai kapan, Put? Mau sampai kapan?
Tangkap dia, Pak.
Enggak, Pak, jangan tangkap saya, karena saya tuh benar-benar nggak bersalah, Pak. Bukan saya pelakunya.
Saya minta kasus ini diselidiki dulu, Pak. Supaya jelas siapa yang benar, siapa yang salah.
Mas nggak usah khawatir. Tenang aja, kami akan segera menyelidiki.
Gue.
Tuntut lo, Put.
Gue yakin bukan Putri pelakunya. Tapi siapa?
kenapa kamu diam sih
Kamu diem sih? Oh, kamu.
Kamu udah mulai terpengaruh sama Putri.
Udahlah, kamu ngapain sih kayak gini?
Lama-lama aku juga capek kamu cemburu terus sama Putri.
Kamu ngomongnya kayak gitu?
Ya kan karena kamu yang mulai.
Kan aku udah bilang.
Hubungan itu dasarnya kepercayaan.
Dan kamu harus belajar percaya sama aku.
Itu karena aku ngerasa aku bakal kehilangan kamu karena Putri.
Udah, sayang, udah.
Aku mau urus administrasi ya.
Sekarang kamu pulang dulu naik taksi.
Nanti kita ketemu di rumah.
Raja sekarang udah gak mau nganterin aku.
Itu kan si Putri.
Kenapa dia ditangkap polisi?
Pasti mereka ketangkep basah sama polisi, Bu.
Dia tuh sama kayak ibunya.
Perempuan gak bener.
Buah itu gak jauh jatuh dari pohonnya, Bu.
Lu tenang ya.
Selama gue masih ada di sini, gue gak akan biarin lu sendirian.
Saya itu benar-benar bukan pelakunya.
Jadi gini cerita awalnya.
Saya ketemu.
Clara di rumahnya Raja.
Dan abis itu saya dibawa Clara pergi.
Dan tiba-tiba Bapak bilang kalau misalkan di tas saya itu ada handphone.
Handphone saya tuh cuma satu.
Jadi handphone satu lagi itu bukan punya saya, Pak.
Iya bener, Pak.
Buat kehidupan sehari-harinya aja dia susah.
Gak mungkin dia bisa beli HP baru.
Apalagi sekarang Putri kena musibah, Pak.
Dia baru aja diperkosa.
dia baru aja diperkosa
dia baru aja diperkosa sama orang
Sekarang dia tuh lagi fokus untuk mencari bukti kejahatan pelakunya.
Dan menurut saya, nggak mungkin Putri ngecelakain Clara karena nggak punya waktu untuk itu, Pak.
Tadi Anda menuduh Pak Raja sebagai pelaku pemerkosaan.
Apakah sebab itu Anda mencelakai tunangan Pak Raja?
Saya tuh gak pernah ada niatan untuk nyakitin Clara.
Tapi soal Pak Raja, apakah Anda punya buktinya bahwa dialah yang melakukannya?
Saya belum punya bukti yang kuat.

Sebaiknya sekarang Anda menyiapkan pengacara.
Sementara kami akan meneruskan penyelidikan.
Untuk mendampingi Anda selama proses hukum nantinya.
Ya Allah, kenapa?

Apa aku bisa kuat menghadapinya?
Putri, lebih baik lo gak usah ngelapor polisi dulu deh soal Raja, ya.
Soalnya kita nggak punya bukti yang kuat.
Tapi gue tahu ini bakal susah bagi kita untuk dapetin keadilan.
Karena kita nggak punya bukti.
tapi gue tahu ini bakal susah bagi kita untuk dapatkan keadilan
Oke.
Sekarang lu pulang dulu ya.
Lu istirahat, lu tenangin diri lu.
Masalah Raja itu biar gue aja yang pikirin.
Makasih banyak ya.
Yaudah deh, gue pulang duluan ya.
Apa? Putri dibawa.
jangan lupa like subscribe dan share ya